Jangan sampai bocor, brother. Oke, Bang. Oke, brother. Siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah. Pasti ada sesuatu nih. Apa abahnya Raya belum tahu ya? Ibu itu maknya Mondi.
Kalian perlu tahu.
Gua di sini akan melatih kalian untuk menjadi petarung-petarung yang tangguh.
Sistem latihan dan bertarung di sini.
Akan berbeda dengan dojo-dojo lain.
Cukup sekali atau dua kali latihan.
Atau tarung beneran satu sama lain?
Karena kalau cuma latihan jurus,
Nggak pernah sparring, sama aja bohong.
Kalian gak bakal jadi petarung sungguhan.
Kalau ada yang keberatan, silahkan keluar.
Kalian kasih contoh mereka.
Kalian sparring sekarang juga.
ini latihan buat tristan juga
Menjelang menghadapi si Haikal.
Ini tidak ada yang lupa nih, Teh.
Alah, bahaya ieu mah kalau si dodol bocor kasih tahu si Neng. Kalau saya lagi sama si Teh Manis. Teh.
Punten ya, saya mau setoran dulu ke toilet. Oh, iya, silakan. Ya, tidak apa-apa kan ditinggal sendirian? Nggak apa-apa.
Moal diculik orang, digondol ucing moal. Ya udah ya, punten ya. Permisi, tahu anak saya.
Namanya Reva yang rambutnya panjang. Oh ya, iya kenal, Bu. Iya. Ada yang bisa saya bantu? Saya mau nanya, dia hari ini ikut bimbel atau? Oh, ada.
Dia ada di kelas cerdas di sebelah sana, Bu, kelasnya. Kelas cerdas. Kelas cerdas, Bu. Cerdas. Iya. Terima kasih. Terima kasih.
Kelas cerdas. Kelas cerdas. Ini nama kelasnya tuh melambangkan gue banget.
Nih Adriana cerah.
Iya, bukan lagi. Mau lihat anak natsikal lagi belajar ah. Dalam menghadapi ujian nasional yang
Akan kalian hadapin, tentunya kalian harus tahu trik-trik jitu untuk menjawab soal. Baik itu
Matematika, fisika, biologi, ataupun kimia. Dan hari ini saya akan memberitahu trik.
Jitu untuk menjawab soal matematika. Silakan buka bukunya halaman 40.
Itu kan Boy. Oh, pantesan aja. Mau bimbel sejauh apa pun dijabanin sama dia. Ada Boy.
Bukan mau nebeng, saya bawa motor.
Ka dieu susah pisan nyumputkeun.
Ngapain sih ngumpet-ngumpet, ada siapa?
Saya mau bicara sama kamu, Dol.
Oh iya, bicara apa, Bah?
Kalau ketemu sama si Abah lagi jalan-jalan sama perempuan.
Jadi Abah minta saya bohongin oroknya Abah.
Eh, Abah mah tidak kelek, bukan kelek, Abah mah.
Abah cuma bilang sama kamu tidak perlu ngomong sama si Neng, ketemu sama Abah.
Gak perlu bohong kan?
Ya, tidak tahu aja ya.
Sama aja, Bah. Emang Neng belum tahu?
Eh, kalau Neng tahu juga saya tidak melarang kamu untuk ngomong sama dia.
Dodol pisan sia teh.
Iya juga sih. Ah.
Tapi kelihatannya kayak gawat banget nih, Mbak ya. Gawat ya?
Wah, bukan gawat lagi, dok.
Gajah lewat, do.
Pisan bahaya. Saya tuh pengen Neng tuh taunya langsung dari saya.
Nggak mau lewat dari kamu atau lihat dari koran atau infotainment, saya tidak mau ya.
Pokoknya harus dari saya pribadi.
Oke lah, kalau emang seperti itu. Tapi Abah udah tahu kan kalau ibu itu.
Akang Abah, Akang Abah di mana? Udah selesai belum setorannya?
Oh, iya teh, punten punten. Sebentar sebentar ya, saya ke sana, saya udah lihat kok.
Mau dibantuin, Bah?
Tidak perlu, tidak perlu. Ya, ingat ya. Ember jangan sampai bocor, brother.
Pasti ada sesuatu nih.
Apa abahnya Raya belum tahu ya? Ibu itu maknya Mondi.
Pacaran yang mana dulu ya? Abahnya Raya sama ibu itu.
Apa Mondi sama Raya duluan?
Aduh, kocak banget. Bapaknya Raya sama ibunya Mondi.
Mondinya sama Rayanya. Wah, seru nih.
Ah, Abah. Biarin lah.
Sengaja gue masukin Reva ke bimbel, terus bimbelnya yang begitu jauh.
Supaya apa? Supaya Reva itu gak bisa pacaran sama Boy, bukan supaya dia pintar.
Tapi dia pintar juga ngibulin gue. Aduh, kok dia malah makin deket sih sama Boy?
Apa? Boy ikut bimbingan belajar dan mereka satu kelas.
Mungkin Reva bisa kita percaya, tapi teman-temannya nggak bisa kita percaya, Mas.
Temen-temennya juga ikutan bimbel di situ.
Mas, kita harus menjauhin Reva dengan Boy.
Kalau Reva gak konsentrasi belajarnya, Mas.
Yaudah, Mas akan telepon Reva sekarang, Mas akan tegur dia sekarang juga.
Bentar, Mas. Mas jangan telepon sekarang juga.
Karena Reva masih di dalam kelas yang ada.
Mas telepon, Reva gak akan angkat telepon dari Mas.
Ya sudah, sampai ketemu di rumah ya, sayang.
Pak, nanti ke kanan ya, Pak.
Dorong-dorong pacar orang. Malahnya, Pi.
Ayo kita mau pulang dulu ya, apa gimana?
ayokah kita ke rumah
Padahal sih bawa motor, tapi tetap aja dijemput, sok mesra.
Kalau kata mamanya Boy, cocok.
Ah, pada rese lo semua.
Ih, apaan sih gue yang mulai dorong-dorong? Megan dong, dia kan juga ikutan.
Nanti aku pengen ngobrol sama kamu ya.
Ini aku baru aja selesai dari bimbel.
Kok papi tahu?
Kamu tidak perlu tahu papi tahu dari siapa.
Tapi kamu harus tahu papi sangat kecewa sama kamu.